Setelah mengumumkan pemecatan pilot Citilink yang mabuk saat akan menerbangkan pesawat.
Direktur Utama Citylink Albert Burhan juga menyampaikan pengunduran dirinya sore tadi.
Keputusan mengundurkan diri ini diambil pasca beredarnya rekaman video pilot Citylink.
Yang bicara melantur di dalam pesawat dan terekam berjalan sempoyongan di titik pemeriksaan pintu bandara.
Jadi kita merasa dan semua tim sebetulnya merasa bertanggung jawab atas hal ini.
Dan karena untuk apa namanya untuk hal itu, jadi saya dan Pak Hadinoto mengajukan permohonan untuk mengundurkan diri dari Citilink.
Jadi mungkin itu bisa memberikan yang lebih baik kepada.
Citilink ke depannya.